Jangan sampai dia itu terpancing ame mulut iblisnya si Maimunah itu.
gak ada gak
Kenapa lu pisahin gue tadi?
Ayo dong, Mi, aduh Umi, Abah, udah kita pulang aja, ngapain sih bikin malu?
Gue masih dendam sama dia.
Lu mah pulang-pulang melulu.
Umi sakit nih, mau balas dulu sama dia.
Abah juga nggak puas Mi ngajar si Sulam.
Sembarangan aja dia ngata ngatain umi lu.
Aduh, udah dong. Jangan suka banget deh bikin ribut sama orang. Udah ah.
Dia yang mulai duluan, Rom.
Iya, lo nih jadi anak bukan ngebelain orang tua lo.
Malah marahin orang tua udah.
Eh, ngapain lo lihat-lihat sini, ha?
Lu seneng ya gua kalah sama si
Mak. Udah, Mak, udah, Mak.
Udah, Mak, udah.
Bener, Mbak. Umi dianiaya tuh, Mbak, sendirian.
Rebutan nih, rebutin Umi tuh.
Lihat aja sampai kalung umi kesayangnya rusak tuh. Udah,
Udah, Mi. Mi. Mi. Mi. Lah.
Kalung kesayangan Umi.
Udah, udah.
Kira-kira dong, main serang sembarangan aja. Memang bini saya sak-sak siju, main serang aja.
Itu karena bini lu mulutnya berbisa kayak ular kobra lah.
Udah, Mak, udah, Mak. Emang, Mbak, kalau orang gila jangan dipercaya.
Kagak bakalan, dia bakalan baik tuh. Katain gua ular, lu kandang gue lu.
Tuh, Mak, denger sendiri kan? Mak gila dong.
Pak Haji jangan sembarangan ngatain mak saya gila ya.
Udah, Mak, udah. Gila, gila tau gak? Emang gila.
Eh, Lam, lu denger sendiri kan omong bini gua?
Lu tau sendiri kan bagaimana tuh? Kalau udah nggak gila, gua nggak diserang begini, tau nggak?
Eh, Pak Haji, emak saya tuh sehat, kagak gila.
Bini Pak Haji itu yang sarap, yang gila.
Lu ngata-ngatain bini gua, Lam. Kurang ajar lu, Lam.
Istighfar, Bah. Bang Haji udah.
Jangan malah jadi kata-kataan kayak gini, inget dosa, ini tuh dosa.

Sulam duluan, Rom. Apa sih kagak terima umi lu dikata-katain?
Pak Haji Muhyiddin, nggak salah Pak Haji Muhyiddin ngatain saya duluan.
Pak Haji Muhyiddin yang ngatain mak saya duluan. Makanya saya nggak terima.
Ya gue juga kagak terima.
Apalagi saya, sampai kapan pun saya nggak terima, saya akan jaga kehormatan mbak saya.
Eh, Lang, gua juga sampai kapan pun harga diri tinggi, bini gua nih lebih tinggi dari mak lu.
Siapa pun yang nyakitin mak saya berhadapan sama saya.
Siapa takut? Gua juga siap menghadapi lu.
Lu pikir lu siapa? Hah?
Kita sama-sama jaga kehormatan kita. Ayo.
Saya juga nggak takut.
Astagfirullahaladzim, udah dong, baik sih, Pak.
Ini nyangkut harga diri dan kehormatan, Rom.
Ibu-ibu juga jangan diem aja dong, Bu. Cepet pisah.
Bener-bener tuh si Maimunah itu.
Nah, orang dia yang mulai.
Kenapa jadi kita yang disalahin?
Kemudian apa, Mak?
Kan mak sendiri yang ngomong.
Orang kayak begitu jadi ladenin.
Kita nggak boleh kepancing sama keluarganya Haji Muhyiddin.
Si Maimunah itu mulut iblis bener-bener, tau nggak?
Dia ngomong sekali aja.
emosi gua tinggi sampe rasanya panas
Gue ini udah istighfar lah, udah.
Ngasutin ibu-ibu supaya.
Jangan percaya kalau si Roy itu.

Kan?
Percuma kita bantah.
Kalau dibantah juga dia nggak mau kalah.
Udah biarin aja.
Biar matanya melek sendiri.
Begitu dia lihat roh perutnya udah mulai gede.
Lebih dari perut sulam. Nah.
Baru deh dia nyaho.
Jadi ngasih taunya nggak perlu pakai kata-kata.
Cukup pakai bukti.
Dijamin dah bakal Haja Maimunah tuh gak bisa ngomong.
Kita mesti jaga dia benar-benar.
Jangan sampai dia itu terpancing.
Mulut iblisnya si Maimunah itu.
Bahaya tau lah.
Lagi pakai misahin.
Mi, aduh, Umi, Abah, udah kita pulang aja.
Masih dendam sama dia.
Umi sakit nih, mau balas dulu sama dia.
Abah juga nggak puas, Mi.
Ngajar si Sulam.
Sembarangan aja dia ngata ngatain umi lo.
Aduh, udah dong, jangan suka banget deh.
Bikin ribut sama orang, udah ah.
Dia yang mulai duluan, Rom.
Lo nih jadi anak bukan.
Belain orang tua lo.
Malah marahin orang tua udah.
Lu seneng ya gua kalah sama si Mak?
Lu juga cari gara-gara lu ya.
Lagi panas juga lo ya.
Untung aja lo ya.
Gua masih sabar lo.
Masih kuping lo yang gue cubit lo.
Coba kalau lo gua lagi marah bener lo.
Gak usah didengerin yuk.
Kita pulang aja yuk.
Gak usah cari ribut lagi.
Udah deh, Bang Mali juga nih.
Udah, yuk.
Pulang aja sampai ditarik-tarik.
Abah sama Umi kenapa?
Kalau kita berteman sama orang gila.
Bawaannya ngajakin berantem melulu.
Tuh lihat tuh Bang Umi.
Ini kalung kesayangan Umi nih.
Umi tadinya gak mau ngelayanin.
Tapi dia terus aja nyerang Umi.
Emangnya siapa sih Umi?
Siapa lagi kalau bukan maknya si Sulam.
Aduh, udah dong, Umi.
Bang, nggak usah digede-gedein.
Ini masalah tau gak? Mesti.
Umi ini bener-bener sakit hati Umi, tau nggak?
nabin ummi tau ga
Umi rasanya harga diri Umi.
Diinjek-injek kayak sampah Umi, tau gak?
Nara mandi bantuin Umi.
Untuk menggugat emaknya si Sulam tuh.
Nak Ramadi es saya.
Rahmadi ngerti kan soal hukum.
Nak Rahmadi pasti bisa deh ngebelain Umi.
Biar si Sulam itu tahu rasa deh sekali.
Bah, Mi, udah dong, gak usah digede-gedein.
Ini kan masalah antar tetangga.
Ya udah kita selesaiin antar tetangga aja.
Gak usah bawa-bawa ke jalur hukum lah.
Biar dia tahu.
Si emak tuh calon laki lu tuh.
Sarjana.
Anggota dewan lagi.
Jadi kan dia gak macem-macem lagi sama kita.
Bukannya saya nggak mau bantuin masalah ini.
Apa yang barusan diomongin sama Rum itu banyak benernya, Mi.
Kalau memang masalahnya sama tetangga, apalagi tetangga deket.
Sampai dibawa-bawa ke pengadilan segala.
Cukup diselesaikan secara kekeluargaan aja gitu, Mi.
Tapi kan yang kita hadapi ini kan.
Keluarganya si Sulam.
Orang yang belagu.
Jahatnya minta ampun rasanya.
Tapi biar bagaimanapun juga kan tetangga, Mi.
Mudah-mudahan aja masih bisa diselesaikan secara kekeluargaan gitu, ya Bah ya.
Mau damai sama dia.
Udah deh, lebih baik Rum aja yang selesaiin semuanya ini sendiri.
Bang Rahmadi nggak usah ikut campur ya.
Abang ngerti, Rum.
Hari ini pan jadwalnya Rum ngelesin anak-anak.
Nanti Rum ganti waktunya aja ya, nggak apa-apa kan?
Ya udah deh, nggak apa-apa.
Ya udah nanti abang tunggu telepon dari Rum aja ya.
Sampein maaf Rum ya buat Anggi sama Bayu.
Ramadi pamit dulu ya.
Diminum teh angetnya.
Gue mah udah tenang.
Yang belum tenang.
Masih kebawa emosi.
Udah apa, Mak?
Emak mendingan ngambil wudhu.
Betul itu, Mak.
Emang ada apa sih sebenarnya?
Jangan dibahas lagi deh soal ini.
Lagi Mang Ojo banyak nanya.
Kayak rese-rese aja.
Mang Ojo tugasnya ngaduk bubur.
Ojo mukanya nggak enak ya.